Dan aku akan menyingkirkan Surawisesa. Kita selesaikan pertarungan kita. Nyi Rompang.
Apakah Raden melihat penyusup yang lari ke arah sini?
Sepertinya aku melihatnya, Paman.
Dia pergi ke arah sana.
Terima kasih, Raden.
Karena kupikir.
Bekerja sama, Mahesa.
Kerja sama apa?
Buat apa kau menyelamatkan?
Jangan banyak bicara kau, Mahesa.
Mau apa kau menyusup ke istana ini?
Mau apa, Mahesa?
Aku ingin mendapatkan.
Ada di tangan Walang Sungsang.
Kitab Brajamusti.
Aku bisa membantumu, Mahesa.
Untuk mendapatkan kitab itu.
Kau harus membantu.
Kau harus memikirkan.
Jika kau berhasil.
Dan melakukan dengan baik.
Tidak ada halangan bagiku.
Tenang saja, Sulawesi.
Untuk sementara ini.
Kau akan tinggal di gudang.
Aku tidak akan memberinya Kanuraga.
Aku akan mempelajari ilmu Brajamusti itu sendiri.
Agar aku bisa menghabisi.
Kian Santang denganmu.
Dan aku akan menyingkirkan Surawisesa.

Sepertinya tidak akan mudah mengalahkan Kian Santang.
Lebih baik aku kabur untuk memulihkan tenaga dalamku.
Ke mana Nyi Rompang pergi?
Aku yakin dia tidak jauh dari sini.
Nyai, apa Nyai melihat ada seorang nenek yang lewat di sini?
Maaf Raden, saya tidak melihatnya.
Baiklah kalau begitu. Terima kasih.
Ternyata kau pun bisa dengan mudah aku kelabui, Kian Santang.
Akang teh lagi apa?
Ki Aman lagi main petak umpet sama Ki Amin, Neng Lilis.
Tepat haus, makanya lari ke sini.
Pas lihat Neng Lilis ke sini, eh, hausnya jadi hilang.
Masa sih, Kang? Saya kan cuma perempuan desa.
Gak mungkin bisa bikin hausnya Akang teh jadi hilang.
Ah, Neng Lilis bisa aja.
Boleh Akang ikut duduk di sini?
Boleh, Kang. Terima kasih, Neneng.
Eta mah hanya pendengaran Ki Aman.

Geulis-geulis ketawanya Nyi Rompang.
Dengerin atuh segala rupa.
Sok geura dengerin.
Kalau nggak percaya, yuk sekali deui.
Oh, sepertinya aku bisa memanfaatkan kedua pendekar.